Koleksi Kebun Binatang Bandung kembali bertambah.
Seekor tapir bernama Novi melahirkan tapir jantan.
Hal ini merupakan kabar gembira bagi dunia konservasi.
Karena tapir kini semakin langka dan terancam punah.
Kelahiran tapir jantan kecil ini menambah koleksi tapir di Kebun Binatang Bandung menjadi 8 ekor.
Tapir yang baru berumur 32 hari dilahirkan pada 28 Juli 2017 dan kondisinya sangat sehat.
Saat ini populasi tapir di dunia bisa dikatakan kritis.
Menurut IUCN itu sudah tergolong ke dalam red list, yaitu sudah terancam gitu.
Untuk menurut CITES bahkan termasuk dalam appendix 1, sudah terancam punah.
Kebun Binatang Bandung memberi.
Kesempatan kepada warga yang berminat menjadi orang tua angkat.
Anda bisa memberi nama dan memantau perkembangan tapir kecil ini selama 1 tahun.
Kita bebaskan mereka free untuk masuk berapa kali pun selama setahun.
Kemudian berhak memberikan nama, berhak mendapatkan informasi terhadap perkembangan satwa yang jadi anak asuhnya.
Terus dia juga membiayai makan si satwa.
Tapir merupakan satwa vegetarian yang memakan umbi dan dedaunan.
Dengan panjang 1,8 sampai 2,4 meter, tinggi 90 sampai 107 cm, dan berat antara 250 sampai 320 kg.
Tapir dapat hidup hingga 30 tahun.
Habitat tapir adalah hutan dataran rendah di Asia Tenggara.